Saya harus temuin Jesse.
Saya harus temuin Jesse.
Apa pun caranya saya harus temuin Jesse.
Mas, sorry banget nih.
Boleh nggak saya pinjam motornya sebentar?
Enak aja main pinjam-pinjam motor saya.
Ini mungkin uangnya nggak seberapa.
Ini sekalian dompet saya.
Di dalamnya ada KTP.
Ini sebagai jaminan.
Kalau motor ini akan saya balikin malam ini juga.
Oke kalau kayak gitu.
Boleh pakai motor saya?
Eh, nggak usah.
Nggak usah. Ntar biar Om sendiri aja. Ya.
Tadi kaki mbaknya kena beling.
Boleh coba diperiksa nggak?
Makasih ya, Mas, udah nganterin aku.
Gue mau ngurus admin dulu ya.
Mari, Mbak, saya antar ke dalam.
Aku mau pergi ya. Jadi tolong biarin aku pergi ya.
Ini tanggung jawab saya, Mbak.
Mbak, ayo, Mbak.
Lepasin Mbak.
Jesse kenapa ada di Jakarta ya?
Jangan kasar sama cewek.
Aku mau pergi dari sini, Opa.
gue mau keluar
Sini biar kita gendong. Ayo.
Mbak Jessi, jangan pergi.
Mbak Jessi kabur dibawa laki-laki, Pak.
Jesse dibawa kabur.
Siapa yang bawa dia?
Tapi saya sempat foto mobil dan platnya, Pak.
Dan platnya B1143 KAD, Pak.
Awas ya kalau sampai ada apa-apa sama Jessica.
Tapi saya kehilangan jejak.
Karena terhalang lampu merah, Pak.
Ya Tuhan, harus nyari Jessy ke mana lagi nih?
Untuk selalu sehat.
Makasih ya.
Kalau lusa kamu belum bisa.
Biar mama reschedule lagi ya.
Ya, jangan dipaksain.
Maaf loh, udah ngerepotin.
Mama seneng loh ngelakuin ini.
Ya, Al, pamit ya.
Mau saya antar ke depan?
Hati-hati di jalan, Pak. Ya.
Udah jauh-jauh mendingan banget, Mas.
Mama Sarah kan sempat ditelepon sama Elsa.
Ya, dengar Mama Sarah sebut kalau Elsa itu punya temen namanya Jesse di Bandung.
Pas aku ke tempatnya Elsa.
Asal tuh sempet kasih foto, liatin foto ke aku.
Foto temen-temennya sama dia.
Ada orang yang mirip banget sama anak yang Mirvan.
Aku pernah lihat fotonya tuh di rumahnya Om Irfan.
Terus Rena juga bilang kalau dia ketemu sama Tante Jessy di sana.
Ya, tapi aku lupa-lupa inget sih, Mas.
Nggak begitu yakin aku sebenarnya.
Dan aku makanya tanya sama Mirvan kan.
Beda kok, Mas.
Lagi pula anaknya juga lagi ada di Australia kan.
Anaknya Om Irfan di Australia.
Ya cuma mau nanya itu aja.
Ya, oke, udah.
Ah, saya harus temuin Jesse.
Harus temuin Jesse.
Apa pun caranya saya harus temuin Jesse.
Mas, sorry banget nih.
Boleh nggak saya pinjam motornya sebentar?
Enak aja main pinjam-pinjam motor saya.
Mas, ini mungkin uangnya nggak seberapa.
Tapi ini tolong ambil aja.
Ini sekalian dompet saya.
Di dalamnya ada KTP.
Ya, ini sebagai jaminan.
Kalau motor ini akan saya balikin malam ini juga.
Oke kalau kayak gitu.
Om boleh pakai motor saya?

sampai jumpa di video selanjutnya